Panwaslu Kabupaten Tasikmalaya menemukan adanya dugaan pelanggaran kampanye oleh tim pemenangan pasangan Rindu.
Di halaman sebuah masjid di Tasikmalaya.
Dalam pengajian yang dihadiri oleh istri Cagub Ridwan Kamil dan istri Cawagub UU Ruzhanul Ulum ini,
Peserta pengajian diarahkan untuk memilih pasangan nomor urut 1.
Sementara itu, seorang aparatur sipil negara Kabupaten Tasikmalaya juga diperiksa lantaran berfoto bersama anggota DPRD.
Sambil mengacungkan dua jari.
Panitia Pengawas Pemilu Kabupaten Tasikmalaya kembali menemukan indikasi pelanggaran kampanye.
Kali ini dugaan itu tertuju pada pasangan Cagup dan Cawagup nomor urut 1 Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Panwaslu menangkap indikasi kecurangan ini dilakukan dalam sebuah acara pengajian yang dihadiri oleh istri Ridwan Kamil, Atalia.
Acara pengajian yang digelar di halaman sebuah masjid di Kecamatan Cikalong ini.
Viral lewat sebuah rekaman video telepon genggam.
Sementara kegiatan kampanye di tempat ibadah merupakan hal yang dilarang oleh undang-undang.
Dalam rekaman itu terlihat peserta pengajian diarahkan untuk mengacungkan telunjuk tanda pilihan nomor 1.
Dan diperlihatkan gambar pasangan rindu melalui sebuah layar serta kalender.
Menanggapi dugaan ini, Panwaslu Kabupaten Tasikmalaya berencana memanggil Atalia, Lina Marlina, dan tim pemenangan pasangan Rindu.
Dugaan pelanggaran terhadap peraturan perundang-undangan, ya.
Intinya di pasal 69 itu larangan berkampanye di tempat ibadah dan juga tempat pendidikan.
Nah, kenyataan di lapangan di Cikalong itu adalah di GDI.
Tetapi itu juga berdekatan dengan halaman masjid.
Itu yang tidak boleh, kan itu larangannya jelas ya.
Tapi kami juga belum menyimpulkan apakah ini adalah administratif ataupun juga pidana.
Sementara itu, seorang aparatur sipil negara.
Bernama Nia Kurniati.
Memenuhi panggilan Panwaslu Kabupaten Tasikmalaya pada hari Senin.
Nia yang menjabat sebagai Sekretaris DPRD Kabupaten Tasikmalaya ini.
Kedapatan mengacungkan dua jari saat berfoto dengan anggota DPRD dari fraksi PDI Perjuangan dan seorang petugas keamanan.
Dia mengaku bahwa tindakannya mengacungkan dua jari itu hanya spontanitas.
Dan bukan bentuk dukungan terhadap calon gubernur Jawa Barat nomor urut 2 yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Tidak apa, bukan. Abi kan.
Kurang aktif di medsosnya, jadi tidak ngeh fotonya ke mana-kemana, baru tahu itu karena ada undangan dari ini.
Dan kebetulan memang mungkin ada politisi di tengah sesuai dengan simbolnya seperti itu.
Karena itu ekspresi spontan aja.
Aparatur sipil negara memang diwajibkan untuk netral dalam gelaran pilkada.
Mereka dilarang untuk mengunggah foto bersama para calon.
Maupun foto yang mengisyaratkan dukungan kepada calon tertentu ke media sosial.
Deden Radian, Tasikmalaya.